Lebaran sebentar lagi.
Hari Raya Idul Fitri sudah sangat dekat.
Tapi karena adanya pandemi ini.
Silaturahmi yang biasa kita lakukan jadi nggak bisa.
Eits, tapi bukan nggak bisa sama sekali ya.
Masih ada cara lain, yaitu melakukan silaturahmi secara online.
Tapi supaya kebersamaan tetap terasa.
Experience dan pengalamannya juga.
Ada hal-hal yang harus diperhatikan.
Pertama, pakai baju Lebaran yang istimewa.
Walaupun tidak baru dan tidak ke mana mana.
Berpenampilan berbeda dan rapi saat Lebaran.
Sudah menjadi kebiasaan.
Maka tetap ciptakan suasana Lebaran itu.
Dengan berpenampilan cantik dan tampan.
Anda bisa juga janjian memakai busana seragam.
Dengan keluarga yang jauh di sana.
Sehingga walaupun melalui online.
Kekompakan tetap terasa.
Merias wajah agar terlihat lebih segar.
Juga jangan lupa ya.
Nah, jangan lupa juga untuk memilih tempat yang nyaman.
Terang, dan koneksinya aman.
Hal ini dimaksudkan agar silaturahmi kita berjalan lancar.
Rapikan rumah seperti Anda ingin menerima tamu saat Lebaran.
Hal ini juga dilakukan untuk membangun suasana lebih menyenangkan.
Anda tahu bedanya kan?
Video yang direkam dengan baik.
Dengan yang tidak.
Tentu memberikan pengalaman menonton yang berbeda pula.
Memberikan parsel atau kue Lebaran.
Ini identik dengan perayaan Hari Raya Idul Fitri.
Anda bisa mengirimkan makanan yang sama.
Dengan yang Anda makan atau buat sendiri juga.
Hal ini dimaksudkan agar walau jauh.
Kebersamaan tetap terasa dengan menikmati hidangan yang sama.
Lakukan video call dengan layar yang lebih besar dari gawai.
Hal ini agar bisa melihat satu sama lain lebih jelas.
Anda juga bisa menggunakan pengeras suara.
Agar pembicaraan terdengar lebih jelas.
Ucapan minal aidin wal faizin bertatap muka pun.
Tetap bisa, bukan?
Simpan kerinduan Anda demi kebaikan bersama.
Hingga waktu yang cukup aman untuk kembali bercengkrama.
Abadikan momen bersama saat video call.

Atau lakukan foto virtual bersama.
Sebagai kenang-kenangan momen tak terlupakan.
Yaitu Lebaran 2020 di tengah pandemi.
Semoga setelah semua ini berakhir.
Foto ini bisa menjadi cerita dan memori untuk anak cucu nanti ya.
Urib Handoyo, Jakarta.